Setelah sempat memunculkan pro dan kontra di awal tahun,
Komjen M. Iriawan akhirnya dilantik menjadi pejabat Gubernur Jawa Barat.
Padahal sebelumnya Menko Polhukam dan Kapolri sepakat.
Untuk membatalkan usulan Jenderal Polisi sebagai pejabat gubernur.
Karena menimbulkan polemik di masyarakat.
Pemerintah melalui Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo.
Melantik Komjen Muhammad Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat pada hari ini.
Nama M. Iryawan muncul sebagai kandidat penjabat gubernur.
Bersama dengan Kadif Propam Polri Irjen Martuani Sormin.
Untuk menjadi penjabat gubernur Sumatera Utara pada Januari 2018.
Sebelumnya, di awal tahun timbul pro kontra di masyarakat.
Saat Menteri Dalam Negeri mengusulkan dua jenderal aktif polisi.
Sebagai penjabat gubernur sementara.
Saat itu Cahyokumolo menyerahkan keputusan kepada Menko Polhukam dan Mensesnek.
Karena Mendagri hanya sebatas mengusulkan.
Sudah saya serahkan semua kepada Pak Menko Polhukam dan Mensesneg.
Keputusan akhir di kedua tangan beliau.
Jadi keputusan tinggal di mereka, Pak, ya.
Semuanya ya. Tugas saya hanya menyerahkan nama karena ini kepres.
Sudah kami laporkan semua kepada.
Sebulan kemudian Menko Polhukam Wiranto membatalkan usulan Jenderal Polisi.
Sebagai penjabat gubernur setelah berkoordinasi dengan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Cnnindonesia.com, Wiranto menegaskan kedua nama jenderal polisi tersebut.
Sudah tidak lagi valid sebagai calon penjabat gubernur.
Namun 4 bulan kemudian setelah polemik itu.
Mereda, M. Iriawan tetap dilantik sebagai penjabat gubernur Jawa Barat.
Sebelumnya, Iryawan yang menjabat sebagai Kapolda Metro Jaya.
Dan asisten operasi Kapolri pada Maret 2018.
Dimutasi ke Lemhanas dan menjabat sebagai sekretaris utama.
Dengan posisi ini, Iryawan sudah menempati posisi sipil.
Yang menurut pemerintah pelantikannya tidak melanggar aturan.
Tidak melanggar undang-undang, dulu itu kan orang curiga.
Kemudian menjerumuskan Bapak Presiden kan nggak mungkin.
Saya sesuai aturan undang-undang karena nama yang saya usulkan.
Saya kirim kepada Bapak Presiden.
Pelantikan Komjen M. Iryawan sebagai penjabat gubernur.
Dinilai Wasekjen Gerindra Andre Rosiade mencederai kredibilitas pemerintah.
Sementara menurut Wasekjen Golkar Maman Abdurrahman,
Penunjukan Iryawan bisa menjadikan Presiden Joko Widodo.
Sasaran tembak atas kesalahan yang dibuat Mendagri Cahyo Kumolo.
Ya, ada khawatiran dengan diangkatnya Komjen Pol Iriawan.
Menjadi pejabat Gubernur Jawa Barat.
Sebagian menilai penunjukan tersebut bisa mengganggu.
Netralitas Pilkada Gubernur Jawa Barat atau bahkan lebih.
Namun hal tersebut dibantah oleh pemerintah.
Lalu benarkah pengangkatan M.
Pada akhirnya.
Untuk kepentingan Pilpres.

Untuk membahas topik diskusi Prime News malam ini,
Saya sudah ditemani oleh Nasir Jamil.
Dan melalui sambungan telepon ada Komarudin Watubun.
Ketua DPP PDIP.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Belum tersambung mungkin. Oke, saya langsung ke Bang Nasir dulu.
Ini kan sebetulnya ya menuai polemik tentunya.
Tapi kan ini kan sesuai aturan, Bang Nasir.
apa sih yang perlu dicurigai kalau mengambil tata tata dari pemegang gri
Ya, ini kan sebenarnya mengulangi apa yang pernah terjadi di awal tahun 2018.
Waktu itu ketika ada keinginan untuk menjadikan Iryawan.
Dan kemudian Martuani Siregar di Sumatera Utara.
Iriawan di Jawa Barat.
Lalu kan mendapat penolakan sejumlah akademisi, pengamat.
Kemudian memprotes upaya untuk menjadikan mereka sebagai pelaksana tugas.
Karena Gubernur Jawa Barat waktu itu belum selesai.
Gubernur Sumatera Utara juga belum selesai.
Itu ditolak, ya kemudian ditarik kembali.
Dan kemudian diendapkan.
Tiba-tiba sekarang dimunculkan lagi.
Jadi mirip kura-kura.
Jadi ini negara ala kura-kura.
Negara ala kura-kura.
Ya, jadi kura-kura itu ketika dia nggak ada orang, dia keluar.
Ketika ada orang dia masuk lagi kepalanya.
Salah nggak sih jadi kura-kura? Jadi menurut
Jadi ini yang saya katakan ya. Ini.
Jadi kemudian tidak apa ya?
Akhirnya kan orang kemudian berspekulasi.
Dan kemudian menilai, ya, menilai.
Ada yang pro, ada yang kontra tentu saja.
Kalau Bang Nasir yang pro atau yang kontra?
Saya tentu tidak sependapat.
Dengan apa yang dilakukan oleh Menteri Dalam Negeri.
Karena ini juga menunjukkan bahwa seolah-olah ya negara ini.
Dikelola secara partisan.
Sehingga kemudian kepentingan-kepentingan kelompok.
Kepentingan orang per orang.
Itu lebih diutamakan.
Kemudian tujuan-tujuannya itu diupayakan.
Meskipun harus kemudian menabrak etika etika yang ada.
Nah, karena itu kan kalau kita lihat.
Sekarang banyak upaya untuk kemudian melihat kembali.
Melihat undang-undang kepolisian.
Melihat undang-undang ASN.
Melihat undang-undang tentang pilkada.
Dan kemudian juga peraturan Menteri Dalam Negeri dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya kan ada moralitas di atas hukum itu semuanya.
Nah, karenanya kan banyak pertanyaan.
apakah ini kaitan dengan pilpres dua ribu sembilan belas
Ada yang mengatakan tidak dan lain sebagainya.
Ada memang pendapat yang culun.
Pendapat yang culun mengatakan ya tidak mungkinlah.
Kemudian Eriawan itu kemudian bisa melakukan manuver.
Karena waktunya sudah sangat sempit.
Pilkada itu pencoblosan 27 Juni.
Sekarang sudah 18 Juni.
Nggak mungkin dalam waktu yang singkat dia bisa mengorganize.
Menjabat sekitar 3 bulan.
Enggak, untuk menjelang pilkada ini.
Kalau ada kemudian kekhawatiran bahwa dia akan memenangkan satu pasangan tertentu.
Mungkin atau tidak?
Ya, bisa saja.
Dalam politik semua bisa mungkin.
Dalam politik semua bisa mungkin.
Nah, karena itu memang kekhawatiran, kecurigaan orang itu bisa dimaklumi.
Karena ini sesuatu yang sudah lama.
Kemudian dimunculkan kembali dan orangnya itu itu juga kira-kira.
Kecuali kemudian ada orang lain.
Oke, ada orang lain.
Bang Rey, kalau Anda melihatnya gimana?
Karena kan sebetulnya kalau kita lihat di undang-undangnya tidak ada yang dilanggar.
Semua sesuai aturan.
Nggak sesuai aturan?
Kan sebetulnya kalau kita bicara tadi kan Bang Nasir juga sudah mengatakan ada beberapa undang-undang menjadi dasarnya.
Gitu ya, Undang-undang ASN, Pilkada, Permendagri. Mengganti.
Mengganti gubernur yang sudah berakhir dengan pejabat sementara itu memang ada dasarnya.
Menggantinya dengan selevel pimpinan media tinggi itu ada aturannya.
Tetapi melibatkan polisi masuk ke dalam ini.
Pelanggarannya di mana?
Pelanggarannya adalah terkait dengan tidak ada yang mengatakan.
Dari mana tafsiran bahwa pejabat setingkat jenderal itu sama dengan setingkat pimpinan media tinggi.
Di instansi sipil, di instansi pemerintahan.
Itu aturan yang dibuat oleh Menteri Dalam Negeri.
Justru dalam rangka ya mengadopsi ini kira kira gitu.
Jadi aturannya dia buat sendiri.
Memuluskan jalan ini.
Itu kan di dasarnya ini yang mengatakan supaya misalnya seorang jenderal polisi aktif atau tidak aktif itu bisa masuk di jajaran pimpinan media itu.
Setara dengan pimpinan mada itu.
Adalah aturan di dalam pergub.
Dari Permendagri buat aturan sendiri supaya orang ini bisa masuk.
Dan oleh karena itulah kemudian Menteri Dalam Negeri mengatakan tidak ada yang kami langgar.
ya memang tidak ada yang langgar
Aturannya Anda buat sendiri.
Sekarang kita lihat undang-undangnya dulu.
Bang Rey, kita lihat Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014.
Ini salah satu dasar melantik M. Iriawan menjadi PJS Gubernur Jawa Barat.
Mungkin rekan-rekan produser bisa menunjukkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 pasal 19.
Nah, ini dia.
Nah, yang dimaksud pimpinan.
Nah, ini di layar besar sini, Bang Rey.
Yang dimaksud pimpinan.
Tinggi Madya adalah sekretaris kementerian, sekretaris utama, sekretaris jenderal, kesekretariatan lembaga negara.
Nah, M. Iryawan ini kan sekretaris utama.
Dia sekretaris utama di Lemhanas.
Tapi pada saat yang bersamaan dia masih polisi.
Meskipun kemudian pihak Menteri Dalam Negeri mengatakan dia tidak pejabat struktural.
Di dalam Undang Undang Nomor 2 2011 itu.
Apakah seseorang itu polisi dengan jabatan struktural.
Atau polisi dengan jabatan keanggotaan sebagai polisi.
Dinyatakan di dalam undang undang itu hanya ada satu ketentuan.
Semua polisi tidak boleh merangkap jabatan.
Itu hanya dinyatakan begitu.
Tidak disebutkan di situ.
Dia jabatan struktural macam macam gitu.
Dan aturan yang lain disebutkan juga di dalam undang undang yang sama.
Semua anggota polisi ya.
Kalaupun ia melakukan jabatan rangkap.
Di luar jabatan yang sejatinya merupakan kewenangan kepolisian.
Atau ditugaskan oleh kewenangan kepolisian.
Dia harus terlebih dahulu mengundurkan diri atau berpensiun.
Oke, kita punya undang-undangnya.
Mungkin ini yang mau disampaikan.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang kepolisian ya.
Oke, saya minta tolong produser untuk munculkan tahun 2002 tentang kepolisian.
Pasal 2 ini dia, ini yang dimaksud.
Setelah mengundurkan diri atau pensiun dari dinas kepolisian.
Jadi Iryawan itu punya.
Tunggu dulu, lihat itu.
Anggota kepolisian ya, bukan jabatan kepolisian.
Jadi setiap orang, entah ia punya jabatan struktural atau non jabatan struktural.
Selama ia adalah anggota kepolisian.
Aktif dalam pengertian di sini belum dinyatakan pensiun atau mengundurkan diri.
Jadi jangan diartikan aktif ini dalam pengertian dia menduduki jabatan tertentu.
Di instansi yang bersangkutan gitu.
Maka yang bersangkutan.
Kalau ia memiliki jabatan lain di luar kepolisian.
Harus terlebih dahulu mengundurkan diri atau pensiun dari dinas kepolisian.
Jelas sekali undang undang ini.
Oke, artinya ada pelanggaran loh Bang Nasir.
Oh iya, makanya kan sekarang ada keinginan untuk menggulirkan hak angket.
Tapi saya juga tidak begitu yakin hak angket ini bisa jalan.
Karena saya pikir Presiden kemudian Mendagri juga sudah berhitung.
Ya, sudah berhitung kalau dia lakukan ini pasti akan mendapat dukungan di parlemen.
Karena ada partai-partai yang bersama pemerintah.
Jadi kalaupun ada hak angket.
Mereka pasti menganggap itu sebelah mata lah.
Itu pasti tidak ada kekuatan apa-apa, kira-kira begitu.
Tapi ini bisa menjadi modal sebetulnya kan? Modal besar.
Atau tidak? Ya, itu pelanggaran terhadap pasal 28 ayat 3. Jadi sebenarnya.
Jadi sebenarnya dalam undang-undang ASN itu.
Ada namanya pejabat dengan jabatan tertentu.
Ya, misalnya kepala BNPT.
Kemudian BNN, kemudian BIN misalnya.
Itu bisa ketika polisi aktif duduk di situ.
Ya misalnya Pak Soehardi jadi di BNPT.
Kemudian Pak Heru di BNN.
Kemudian Pak Bg ada di Badan Intelijen Negara.
Jadi itu namanya pejabat dengan jabatan tertentu.
Itu ada irisan dengan tugas tugas kepolisian.
Dan itu dimungkinkan.
Tapi kalau sudah keluar menjadi eksekutif.
Nah, itu yang kemudian terkait dengan undang-undang organik tadi ini.
Jadi Pak Iryawan itu dia punya undang-undang organik.
Inilah undang-undang dia.
Yang melekat dalam diri dia.
Bahwa dia seorang polisi.
Nah, karena itu tadi kata Bung Rai bahwa Permendagri 2017 kemudian diubah menjadi
Itu yang kemudian memuluskan jalan itu.
Sehingga pertanyaannya kenapa kok ngotot sekali?
M. Iriawan ini diplot untuk PLT Gubernur Jawa Barat.
Kan itu pertanyaannya.
Padahal kalau misalnya tidak ada di Kemendagri.
Apakah dirjen atau sekjen dan sebagainya.
Kan bisa juga dicari di kementerian lain.
Yang punya pengalaman administrasi pemerintahan.
Oke, kalau kemudian.
Ini karena kita masih menunggu ya.
Ya.
Pihak dari pemerintah untuk meng counter ini.
Cuma kalau kemudian saya bisa ambil atau saya bisa kutip.
Alasan-alasannya adalah salah satunya misalnya.
Track record M Iryawan yang pernah menjabat sebagai Kapolda Jawa Barat gitu.
Lalu Jawa Barat ini termasuk salah satu daerah yang dianggap rawan.
Pada saat terjadinya.
Saya mau tanggapi itu dengan dua hal.
Serentak nanti gitu.
Saya mau tanggapi dengan dua atau tiga hal.
Pertama, kita tidak mendengar sebetulnya.
Justru persoalannya karena sosok
kita tidak mendengar
Ini kita dengar Kapolda yang tidak cukup bersinar.
Dari aspek prestasi.
Di Jawa Barat kita nggak mendengar beliau cukup bersinar.
Pernah di DKI Jakarta kemarin itu.
Bahkan di DKI Jakarta tunggakan kasus yang ditinggalkan oleh M. Iryawan begitu banyak.
11 kasus yang terkait dengan makar yang sampai sekarang belum diselesaikan.
Kasus Novel Baswedan yang sampai sekarang belum diselesaikan.
Justru sp 3 yang dikeluarkan oleh polisi sekarang.
Yang ditetapkan.
Ketersangkaannya kepada HRS.
Di masa periodenya.
Jadi di masa periodenya itu setidaknya ada tiga kasus besar.
Ditambah lagi kalau mahasiswa dari UI.
Yang sampai sekarang juga.
Yang konon katanya dibunuh.
Tapi belum terungkap siapa pembunuhnya.
Jadi setidaknya empat kasus besar.
Di tangan semasa beliau menjabat sebagai Kapolda DKI Jakarta.
Itu sampai sekarang tidak terungkap.
Bahkan salah satunya dianulir yaitu sp 3 hrs ya.
Masa beliau dikeluarkan gitu.
Nah, dengan secukup apa namanya fakta-fakta ini.
Saya justru berpikir atas dasar prestasi apa.
Beliau ini diangkat oleh Menteri Dalam Negeri.
Untuk menduduki jabatan politik di Jawa Barat.
Nah, yang kedua.
Apa tadi itu kalau disebutkan tadi.
Bahwa apa namanya beliau ini sosok macam macam.
Sejauh yang saya tahu.
Pernah menjabat sebagai Kapolda Jawa Barat dan
Cukup sukses begitu.
Sukses itu yang saya.
di jawa barat
Baik di Jawa Barat maupun di DKI Jakarta.
Saya tidak melihat ya.
Tapi sejauh ini.
Di dki di Jawa Barat sendiri.
Saya tidak melihat ada satu.
Peristiwa politik menjelang pilkada ini.
Yang berpotensi terjadinya kerusuhan.
Terjadinya kericuhan gitu.
Satu-satunya menurut saya ancaman besar.
Dalam pilkada di Jawa Barat ini.
Adalah isu sara.
Tetapi isu SARA ini memang sudah terlihat sejak dari awal ya.
Dan sebagainya itu gitu.
Sampai sekarang juga mungkin akan dipergunakan gitu.
Tapi di luar itu sebetulnya tidak ada persoalan yang sangat pelik.
Di luar isu sara ini.
Sejauh yang kita lihat tahapan berjalan mulus.
Semua tidak ada juga misalnya.
Konflik antara penyelenggara dengan peserta gitu ya.
Antar peserta dengan peserta juga tidak terjadi.
Gesekan gesekan yang mengkhawatirkan.
Kecuali paruh terakhir dari kampanye sebelum Lebaran kemarin.
Dan oleh karena itulah kemudian.
Tidak dibutuhkan figur seorang polisi dalam pengertian penegakan.
Kemudian tidak dibutuhkan figur seorang M. Iryawan sebagai PJS Gubernur Jawa Barat.
Apa dugaan Anda?
Mengapa kemudian M. Iryawan ini yang kemudian awal tahun sudah jadi polemik?
Lalu sekarang tiba-tiba dilantik menjadi PJS Gubernur.
Pasti Anda punya jawabannya kan?
Tapi setelah jeda.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
di jawa barat
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas kontroversi pelantikan M. Iriawan sebagai PJS Gubernur Jawa Barat.
Tadi seperti pertanyaan saya.
Bang Rey, tadi Anda katakan memang tidak ada alasan yang kuat sebetulnya.
Melantik seorang M. Iriawan sebagai PJS Gubernur Jawa Barat.
Karena beberapa argumen yang dikemukakan oleh pemerintah.
Ini masalah track record.
Kemudian juga potensi terjadinya kerusuhan.
di jawa barat
Di Jawa Barat atau di ya Bandung ya utamanya juga itu sebetulnya tidak mendesak begitu.
Tidak seperti yang dibayangkan lah. Memang sejak
Dari awalnya daerah Jawa Barat, Sumut gitu ya, adalah daerah-daerah yang dianggap merah.
Dalam pengertian berpotensi akan terjadi kericuhan macam macam dan sebagainya.
Tapi seiring dengan waktu ternyata penganiayaan penganiayaan itu tidak mendapatkan.
Atau setidaknya karena ada sudah dilakukan pendekatan pendekatan dari awal.
Pernyataan pernyataan awal apa yang dibayangkan itu pada faktanya kemudian tidak terjadi.
Apalagi sekarang ini kan sudah dekat dengan pilkadanya.
Sudah pencoblosan, kira-kira gitu.
Artinya kan tidak di situlah kehilangan urgensinya.
Sampai pada tanggal sekarang sudah mendekati tanggal 20, tinggal satu minggu lagi kira-kira gitu ya.
Hari lagi gitu.
Nah, artinya apa yang dibayangkan sejak dari awal merah itu.
Ternyata belum ditemukan.
Sampai sekarang.
Nah, oleh karena itu sangat logik memang pertanyaannya.
Terus apa yang mendesakkan?
apa yang mendesak sehingga pilih awan harus dihanti
Kalau menurut saya penjelasannya memang tidak ada kecuali pertama.
Kira kira begitu ya.
Di Jawa Barat itu ada mantan anggota polisi yang terlibat pilkada.
Yang berkebetulan diusung oleh partai politik dari.
bukan saya tidak menyebut pendukung pemerintah belum tentu ini
Belum tentu.
Yang saya mau katakan ini adalah.
Mantan Polri, kira kira begitu ya.
Yang kebetulan mantan ini diusung partai politik dari mana menteri dalam negeri berasal.
Nah, oleh karena itulah kemudian ya ditunjuklah seorang.
Ya apa bedanya sama pendukung pemerintah sama dong.
Ya sekarang ini yang memang pertanyaannya.
Karena Bung Ray juga pendukung pemerintah.
Ini pertanyaannya karena kalau secara kalkulasi politik kan nggak menguntungkan Pak Jokowi.
Makanya sebetulnya kalau disebut.
Tadi di dalam tema ini kebutuhan pilpres 2019 justru menurut saya tidak.
anda tidak setuju
Nggak setuju. Justru ini menurut saya hanya karena apa gitu.
Begitu nanti pilkada dilaksanakan, penghitungan suara 10 hari setelah itu.
Diketahui gubernur baru ya dilantik.
Dan yang bersangkutan kan sudah selesai gitu loh pak.
Makanya kalau saya bukan, bayangan saya bukan ini bukan persoalan ada ketertiban yang harus dijaga, bla bla.
Karena waktunya nggak panjang kok.
Paling sebulan kok.
Sebulan 2 bulan inilah beliau menjabat, kira-kira gitu ya. Jadi ini hanya kepentingan.

Kalau dibilang bahwa ingin menyelamatkan Jokowi 2019.
Rasanya nggak mungkin juga ya.
Mungkin tidak ada kepentingan langsung Presiden Jokowi dalam Pilkada Jawa Barat.
Meskipun kemudian orang mencoba mengasumsikan bahwa Jawa Barat pada Pilpres tahun lalu itu Jokowi tidak menang misalnya.
Sehingga kemudian diharapkan dengan Plt gubernur seperti ini.
Lalu ada partai yang pendukung pemerintah misalnya mengusung salah satu calon.
Diharapkan bisa menuai sukses nanti 2019 dalam pilpres.
Tapi menurut saya itu agak jauh juga.
Jadi memang ada kepentingan.
Kepentingan kelompok tertentu, ya partai tertentu dengan pilkada Jawa Barat.
Memang kalau kita lihat ada peristiwa-peristiwa.
pertama misalnya diubahnya permendagri itu dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Sehingga memuluskan orang yang ingin diplot di situ.
Kemudian.
Ya, ada pertemuan Megawati dengan Presiden Jokowi.
Ya, orang kan menduga-duga jangan-jangan ini juga bagian dari itu kira-kira kan.
Nah, kemudian juga kita lihat ya menempatkan M. Iryawan di situ.
Sesuatu yang kemudian orang bertanya.
Ya, kenapa ngotot sekali kemudian M. Iryawan yang harus ditempatkan?
Karena tidak sekali begitu ya.
Ini ngotot sekali dikondisikan.
Ada apa gitu kan.
Nah, makanya kan ini hal-hal.
Karena perpindahan Iryawan juga pada saat awal Maret kan.
Iya, makanya ketika kemudian dicari alasan bahwa beliau tidak aktif di kepolisian.
nah itu menurut saya
Sesuatu yang blunder gitu loh.
Sesuatu yang blunder.
Itu sesuatu pendapat yang absurd menurut saya.
Bahwa beliau itu adalah seorang polisi.
Nah, karenanya pertanyaannya adalah apakah memang di pemerintahan tidak ada kader?
Yang bisa ditempatkan sebagai PLT gubernur ya.
Menguasai administrasi pemerintahan.
Soal keamanan menurut saya juga nggak benar.
Kalau misalnya alasan rawan keamanan dan sebagainya.
Karena kepolisian itu sudah mendapatkan dana.
Dari APBN juga ada alokasi dana untuk mengamankan pilkada.
Kemudian dari APBD juga ada.
dana untuk mengamankan pilkada.
Bahkan polisi diberikan kewenangan untuk menggunakan dana kontingensi.
Kalau ada situasi-situasi yang kemudian membuat.
Apa namanya, situasi di daerah situ menjadi kacau.
Jadi sebenarnya kalau kemudian ada pendapat bahwa Iryawan itu kan polisi.
Nanti bisa berkoordinasi mudah.
Berkomunikasi dengan pihak keamanan dan sebagainya.
Menurut saya itu juga nggak benar.
Jadi kalau Anda menduganya M. Iryawan ini kemudian akhirnya dilantik hari ini.
Ya tentu saja.
Kali. Ada.
Kepentingan politik partai tertentu.
Ya, partai tertentu yang kebetulan memang.
Ya, kebetulan bahwa salah satu ya kader yang dimajukan itu.
Satu partai dengan Menteri Dalam Negeri.
Jadi ini memang secara vulgar dipertontonkan kepada masyarakat.
Dan saya katakan ini sebuah warisan yang buruk.
Warisan yang buruk bagi pemerintah.
Semata hanya untuk kepentingan pilgub saja gitu.
Ya tentu saja setelah pilgub ada kepentingan lainnya.
Ya kan begitu.
Ya, jadi kalau karena bisa jadi kan ketika seorang jadi kepala daerah.
Dia kan tentu menguasai daerah itu.
Dia bisa mengorganisir dan lain sebagainya menurut saya.
Jadi ya tentu saja pertama ini ya.
Menurut saya memang itu makanya.
Itu pintu dong menuju nanti.
Itu makanya saya mengatakan agak jauh.
Karena kalau misalnya kita mengasumsikan bahwa penjabat ini dapat melakukan ini.
Ini enggak juga.
Kewenangan penjabat kan sangat terbatas.
Iya, gubernur yang terpilih nanti.
Ya, dia tetap tidak bisa membuat aturan.
Kira-kira begitu ya.
Aturan, kalaupun dia buat aturan aturan teknis yang berhubungan dengan lingkungannya.
Kan harus berkonsultasi dengan Menteri Dalam Negeri sebetulnya.
Kalaupun dia buat kemudian aturan yang berhubungan dengan jabatan dirinya.
Atau aturan teknis di internal mereka.
Itu pun juga harus dikonsultasikan dengan Menteri Dalam Negeri.
Yang kemungkinannya ala lolos juga.
Karena yang ngotot ini kan menteri dalam negerinya gitu.
Nah, ini yang menurut saya pertanyaannya.
Apa kalau begitu?
Karena secara politik Jokowi sekarang menurut saya dirugikan.
Jokowi baru saja dikritik publik terkait dengan keluarnya sp tiga.
Yang sp 3 itu dikeluarkan di masa di mana M. Iryawan sebagai Kapolda DKI Jakarta.
Jadi pernah satu kali di mana M. Iryawan sebagai Kapolda menerbitkan surat tersangka seseorang.
Yang kemudian setelah itu dikoreksi oleh Kapolda berikutnya.
Melalui keluarnya sp 3.
Anda mau mengatakan bahwa orang ini berprestasi, bagaimana?
Udah langsung kok.
Hanya berhubungan satu hari dua hari setelah itu.
Yang bersangkutan kemudian dilantik menjadi pejabat di gubernur di Jawa Barat.
Saya kok merasa melihatnya justru orang yang dianggap tidak menyelesaikan tugasnya di DKI sebagai Kapolda dengan cukup berprestasi.
Malah diberi prestasi.
Ini yang nggak masuk akal kita.
Ini cara berpikir Menteri Dalam Negeri ini kok.
Oke, kalau kemudian itu dianggap merugikan Presiden Jokowi.
Tadi kan Bang Rey mengatakan demikian kan.
Tapi kan ini sebetulnya juga pelantikan M Iryawan ini juga atas seizin dari Presiden Jokowi.
Jadi presiden tidak menyadari bahwa ini kemudian merugikan dirinya.
Jangan sampai kemudian Mendagri itu mengangkangi presiden.
Tapi apa presiden mau dikangkangi sama menteri dalam negeri kira-kira begitu? Kalau tadi.
Karena itu kan dalam tanda kutip itu kan putusan presiden.
Ya, putusan presiden.
Mendagri mewakili presiden melantik ya Pak Iryawan.
Artinya kan seolah olah ini kan mendapat restu presiden juga.
Kenapa presiden kemudian tidak menilai ini semuanya?
Apakah presiden dalam tanda kutip dikelabui dan sebagainya.
Nah, ini kan hal-hal yang harus dijawab gitu loh.
Nah, presiden menurut saya harus menjawab ini secara lugas kepada masyarakat.
Kalau saya sih melihatnya.
Kalau saya, ya itulah yang disebut dengan permainan politik di lingkungan mereka.
Dan harus melaksanakannya.
Dan dia harus merelakan ini untuk poin ini Anda masuk.
Karena dia juga harus melakukan hal yang lain pada poin yang lain.
Tapi presiden paham atau tidak bahwa saat ini dia sedang dikondisikan?
kalau anda melihatnya seperti apa
Kalau dilihat dari rangkaian rangkaian ini kan sebetulnya menghantam nama presiden secara menyeluruh.
Karena bagaimanapun ya ini seperti mengangkangi semangat kita untuk menjadikan polisi sebagai institusi profesional.
Yang memang belum tersentuh sejak reformasi kita gulirkan tahun 98 yang lalu itu.
Nah, ini tugas terbesarnya.
Alih-alih tersentuh, sekarang ada kesan polisi justru dipakai oleh kekuasaan dalam rangka itu tadi.
Kalau kasusnya soal makar macam macam, membentengi kekuasaan.
Dalam kasus apa namanya Iryawan ini dipergunakan dalam rangka kerangka masuk ke dalam kekuasaan yang lain.
Oke, kalau begitu dalam waktu 3 bulan atau juga mengawal pilkada serentak.
Kira-kira M. Iriawan ini akan digunakan untuk apa sih?
Nah, kita akan bahas setelah jeda.
Bang Rey, tetap bersama kami CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Dan merugikan Jokowi.
Kembali kami lanjutkan dialog ini, nampaknya ya pada saat off air juga masih sangat panas.
Karena memang juga baru dilantik, ini masih isu yang sangat panas.
Jadi sebetulnya dalam waktu 3 bulan, apa sih sebetulnya yang diharapkan dari seorang Iriawan ini?
Mungkin ke Bang Nasir tadi. Bang Nasir dulu, Bang Nasir dulu, Bang Rey.
Jadi memang waktunya kan 9 hari ya. Kalau
Kalau kita hitung dari tanggal pencoblosan 27 Juni.
Memang 9 hari ini orang bisa bilang, ah nggak mungkin dia bisa melakukan apa-apa.
Tapi dalam dugaan saya, ini sudah ada kekuatan-kekuatan yang dibangun.
Dia tinggal tunggu komandannya.
Itulah dia tadi itu.
PLT gubernur itu.
Jadi mereka menunggu komandannya.
Walaupun 9 hari ini kan mereka memaksimalkan.
Bisa jadi mereka sudah melakukan upaya-upaya.
Untuk memenangkan kandidat tertentu.
Tapi kemudian gongnya nggak ada.
Yang kemudian juga memberikan loyalitas kepada mereka.
Nah, waktu 9 hari ini walaupun barangkali perkiraan kita nggak mungkin.
tapi mereka maksimalkan sembilan hari ini
Untuk memenangkan kandidat tertentu.
Yang sekarang menjadi kontestasi di Jawa Barat.
Masuk akal nggak sih 9 hari untuk memenangkan? Secara teori,
Secara teoritis sih susah ya.
Pertama bukan saja karena waktu.
Justru juga karena kewenangan.
Dan situasi politik.
Boleh disebut Jawa Barat ini semua udah orientasinya ke soal pelaksanaan pilkada 2009.
Tanggal 20.
7 Juni besok.
Jadi istilahnya politiknya udah itu.
nggak ada lagi
Nggak ada lagi politik soal pembahasan ini, pembahasan itu.
Jadi kecil kemungkinan lah kalau soal itu gitu.
Artinya kan begini, Mbak.
Kalau hal yang besar kita nggak bisa lihat sesuatu yang signifikan gitu.
Misalnya apakah ini ada kepentingan untuk 2019.
Kita tadi melihatnya mengatakan nggak ada.
Kan kira kira itu terlalu jauh gitu.
Terlalu jauh, tapi ini kemudian bisa menjadi pintu masuk.
Kita harus turunkan kalau itu sudah terlalu jauh gitu kan.
Turunkannya ke mana gitu.
Di lingkungan partai sendiri bagaimana?
Dalam kondisi begini kan sebetulnya juga membuat konsolidasi.
Koalisi justru pecah kan.
Golkar tanda kutip melakukan kritik ya.
Partai Demokrat ya yang meskipun di luar juga keras sekali melakukan kritik terhadap tindakan ini dan sebagainya gitu.
Nah, mungkin juga harus dilihat.
Mungkin juga partai dalam ini PDI Perjuangan juga melakukan sesuatu yang apa istilahnya ya.
Yang blunder tapi keblunderan yang disadari gitu.
Nah, kalau di wilayah ini juga kita nggak.
Beneran yang disadari ya. Iya, jadi.
Jadi wilayah ini kita nggak menemukan juga sesuatu yang.
Kemudian kita harus turunkan ke bawah lagi.
Itu mungkin ada di lingkungan institusi polisinya.
Apakah memang ada tarik tarikan yang kuat di institusi polisi ini?
Yang kemudian menyeret nyeret politik masuk ke dalam.
Iya, memang dalam.
Kalau kolonteknya begitu bisa jadi.
Ada paksi ini di polisi, paksi itu di polisi yang menginginkan ini.
Memang kalau kita lihat Januari 2018 munculnya dua nama.
Martuani Siregar dengan M. Riawan ini juga.
Tidak lewat masuk mekanisme di kepolisian.
Ya, dalam satu talk show di satu televisi ya.
Itu staf ahli.
Kapolri mengatakan bahwa.
Dan bahkan juga ASDM juga mengatakan dalam talk show itu.
Bahwa dua nama ini waktu itu tidak masuk gitu loh.
Tidak ada dalam mekanisme.
Bahkan belum diusulkan lagi kepada Kapolri.
Sehingga orang heran-heran.
Belum diusulkan kok sudah diplot di Jawa Barat dan Sumatera Utara.
Artinya ini juga menurut Anda ini juga atas.
Ya, itu artinya korelasi dengan apa yang disangka.
Apa yang diperkirakan oleh Bung Rai tadi itu.
Jangan-jangan memang ada.
Situasi di internal Kepolisian Republik Indonesia ini.
Ya bisa saja ada jenderal-jenderal tertentu.
Yang menginginkan misalnya Eriawan itu.
Menjadi PLT Gubernur Jawa Barat.
Bung Rai, saya memang bisa saja kita katakan tidak mungkin.
9 hari itu.
Dia ingin memenangkan satu kandidat tertentu.
Yang berafiliasi dengan partainya Mendagri gitu kira-kira.
Tapi kalau memang itu tidak ada, untuk apa Iryawan?
Dia pasang orang lain saja. Ya.
Dia pasang pejabat-pejabat yang sesuai dengan undang-undang.
Untuk ditempatkan di situ.
Apalagi dengan resiko yang cukup besar.
Menuai polemik pro dan kontra saat ini.
Jadi kalau memang apa namanya tidak punya upaya dalam waktu 9 hari.
Saya pikir tidak juga.
Ini sudah semua sudah dilakukan.
Tinggal komandannya di lapangan siapa.
Ya walaupun 9 hari mereka maksimalkan.
Secara vulgar dipertontonkan kepada masyarakat.
Nah, karena itu memang menurut saya Presiden Jokowi.
Saya pikir harus bersikap ya dalam hal ini.
Dia harus mengedepankan.
Bahwa ini ada sesuatu yang menurut saya.
Dia harus diperbaiki gitu loh.
Nah, karenanya kita lihat ya Presiden Jokowi.
Dalam beberapa hari ini gimana?
Melihat situasi ini.
Apakah beliau diam saja?
Munculkan Januari waktu itu.
Kalau tidak salah presiden sedang kunjungan ke India.
kunjungan ke india
Nah, ini hal-hal seperti ini yang menurut saya harus dievaluasi.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Baik, dan Iryawan ini tidak sendiri.
Karena juga ada tadi Martuani kan.
Sementara Martuani ini juga sangat jelas sekali.
Dia masih menjabat sebagai Kadif Propam.
Oleh karena itu menurut saya.
Kita jangan terjadi.
Kalau saya pribadi tidak concern saya pada persoalan apakah ini pilpres ya.
Karena di Manado, di Sulawesi Utara juga polisi.
oh sulawesi utara pada saat dua ribu tujuh belas
Pada 2017. Macam-macam gitu.
Jadi makanya saya lebih tertarik.
tapi beda kasusnya bang rey
Beda, beda kasusnya. Iya.
Saya mau mengatakan begini.
Oleh karena itu saya lebih tertarik melihatnya ini dalam kerangka institusi polisinya.
Dan juga partai politiknya.
Kira kira gitu loh pak.
Bahwa presiden menandatanganinya kemudian gitu.
Ya dia tidak bisa keluar dari dua itu.
Tapi itu masih dalam kerangka positif.
sehingga karena saya tidak bisa menariknya ke dua ribu sembilan belas
Itu sangat terlalu jauh gitu.
Urgensinya sangat terlalu jauh.
Jadi presiden tersandera gitu.
Anda mau mengatakan.
nah bukan itu
Nah, oleh karena itu concern saya kalau saya pribadi tidak di situ.
Concern saya itu adalah.
Terlalu besar ya.
Itu maksud saya.
Itu kita punya pengalaman 32 tahun.
TNI dibawa bawa kerana politik.
Dan mengubah kultur TNI menjadi tentara profesional itu sangat lama sekali.
Anda bisa bayangkan bahkan sejak 20 tahun kita mendekati reformasi.
Kultur yang namanya TNI profesional itu belum sepenuhnya bisa muncul.
Ini tiba-tiba ini belum selesai.
Tiba-tiba pemerintah sekarang dengan sangat vulgarnya.
Menarik institusi lain yang di ranah pengamanan dan penegakan hukum ini masuk ke ranah politik.
Itu yang saya mau katakan.
Ini kali pertama di dalam, boleh sebut di dalam sejarah pilkada kita.
Banyak jenderal polisi yang terlibat pilkada.
Sesuatu yang sebetulnya kita nggak pernah dilihat 2017.
Apalagi kalau kita sampai
Ke 2004 tatkala pilkada pertama kali dilaksanakan gitu.
Dampaknya kalau begitu terhadap institusi Polri.
TNI aktif.
Kalau mantan TNI banyak.
Sejak 2004 itu baik.
Ya, di Aceh juga PLT-nya mantan TNI.
Iya, macam macam itu banyak.
Karena apa gitu?
Kultur mereka memang sejak awal terbangun secara politik juga gitu.
Nah, kalau kita lihat gejalanya sekarang.
Di mana jenderal jenderal polisi atau mantan jenderal polisi terlibat aktif.
Justru ini mestinya presiden harus cegah.
Karena bagaimanapun ya institusi polisi ini harus kita pastikan bekerja secara profesional.
Apa yang bisa dilakukan presiden kalau begitu, Bang Rey?
Ya menghentikan yang model model begini.
Sekarang ini kan kalau kita lihat Menteri Dalam Negeri.
Membuat salah satu argumennya karena ini sudah terjadi sejak lama.
Justru karena terjadi dan ini tidak bagus.
Anda harus hentikan.
Di era di mana pemilu atau pilkada.
Popularitas dan elektabilitas menjadi sesuatu yang sangat penting.
Saya khawatir polisi-polisi aktif yang akan pensiun kira-kira begitu ya.
Dalam 1 atau 2 tahun sebelum pilkada dilaksanakan.
Akan melakukan tindakan tindakan kepolisian yang sebetulnya tidak berhubungan dengan tugasnya sebagai aparat.
sebagai aparat penyelenggara hukum
Tapi demi mencari popularitas, mencari elektabilitas.
Nanti berharap dengan popularitas elektabilitasnya itu jadi tinggi.
Begitu ya pensiun dia bisa dicalonkan sebagai calon gubernur di daerah itu dan seterusnya.
Jadi ini tidak elok.
Hal hal yang seperti ini boleh jadi juga terjadi pada Bu Irawan.
Saya nggak tahu apakah Bung Irawan ini misalnya tengah dipersiapkan oleh Partai PDI Perjuangan.
Boleh jadi untuk maju pada pilkada berikutnya.
Karena kalau sampai Iryawan katakanlah selama menjabat ini sukses.
Katakan 2 bulan 3 bulan ini.
Sukses, maksudnya sukses.
Sukses penjabat sebagai gubernur Jawa Barat.
dalam tiga bulan bisa diukur suksesannya
Perbincangan.
Apalagi sukses memenangkan kandidat tertentu. Gitu.
Saya tidak mungkin.
Karena kandidat yang kita ceritakan ini kalau di dalam survei selalu nomor tiga.
Ya sulit lah.
Tapi 3 bulan sebetulnya kan agak susah-susah gampang juga mengukur kesuksesan seorang M. Iryawan dong.
Memang tidak bisa diukur. Setidaknya dia ada basis. Setidaknya.
Sebelumnya dia pernah jadi Kapolda Jawa Barat.
Kemudian menjabat sebagai pejabat gubernur Jawa Barat.
Itu cukup kuat.
Basicnya untuk kemudian masuk ke politik berikutnya.
Nah, jangan-jangan memang permainannya di wilayah situ.
Jadi katakanlah dalam hal ini PDI Perjuangan.
Tengah mempersiapkan orang untuk di ya apa namanya ya dorong nanti untuk maju pada pilkada berikutnya.
Nah, itu tahun 2024 yang akan datang.
Atau 2023 yang akan datang itu.
Agak jauh sebetulnya ya.
kalau bicara dua ribu dua puluh empat tapi dua ribu tiga puluh empat
Tapi 2019 menurut Anda terlalu
Kalau di pilkada enggak.
Beda yang saya maksudkan.
Ini kan soal 2019 ini soal apakah ia mampu memenangkan seseorang.
Itu terlalu jauh.
Tapi kalau 2023 itu adalah soal bagaimana ia memupuk popularitas.
Dan yang nggak bisa Anda kerjakan setahun 2 tahun dengan tren politik yang seperti sekarang.
Dari tren politik ini Anda harus pupuk dari awal.
Ya dari sekarang.
Dan seterusnya bisa 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, dan seterusnya itu gitu.
Itu yang dilakukan.
Dugaan saya gitu.
Nah, dalam rangka itu mungkin salah satu penjelas mengapa dalam hal ini Menteri Dalam Negeri seperti memaksakan ya M. Iryawan sebagai penjabat gubernur Jawa Barat gitu.
Di luar tentu saja klik-klik ya yang kita sebutkan tadi institusi polisi yang menginginkan mungkin kelompok tertentu dengan kelompoknya sendiri ya menjadi apa namanya bermain di daerah-daerah tertentu dan seterusnya itu.
Masih ada satu calon PJS gubernur di Sumatera Utara.
Martuani yang dari institusi kepolisian.
Menurut Anda, apakah dari titik itu presiden bisa melakukan sesuatu?
Mungkin Bang Nasir dulu.
Ya, makanya saya katakan tadi, ya, presiden itu harus segera bersikap.
Ya, kalau tidak nanti publik itu akan menilai jangan-jangan presiden dikadalin, kira-kira begitu.
Apa presiden mau dikadalin?
Kan nggak mau presiden dikadalin ya.
Jadi presiden itu harus menunjukkan ya, menunjukkan kepada masyarakat Indonesia bahwa dia ingin ya penegakan hukum ini secara konsisten.
Dia ingin bahwa hukum ini sebagai panglima.
Nah, karena itu jangan kemudian ya hukum ini kemudian karena ada kepentingan kepentingan politik tertentu maka diputar balik gitu loh.
Diputar balik, ditaruh sana, ditaruh sini dan lain sebagainya.
Saya pikir memang presiden ya, tapi memang ini beresiko sangat ya.
Ya, karena sudah dilantik ya. Kemudian nanti apakah akan dianulir, dan itu saya tidak mungkin karena pilkada DKI Jawa Barat sudah dekat ya. Nah,
Begitu juga dengan Sumatera Utara.
Saya nggak tahu kapan Tengku Eri itu akan berakhir masa tugasnya.
Ya, 20 Juni, berarti ada waktu sekitar 7 hari ya, 7 hari.
Ya, saya nggak tahu apakah tetap Martuani Siregar yang akan diplot di Sumatera Utara, saya belum dapat kabar. Ya.
Tapi ya tadi itu sama perbincangannya. Kalau misalnya Martuani juga kemudian diplot di situ, ya itu sama dengan apa yang kita bincangkan hari ini bahwa kemudian di mana ada semacam upaya untuk
Membawa, ya, membawa, menyeret institusi polisi dalam pusaran politik gitu.
Nah, apa kepentingannya gitu loh? Kenapa masih ngotot dengan dua nama ini kira-kira begitu?
Sehingga kemudian ada orang bilang sama saya, ya udah bubarkan aja itu institusi IPDN. Ya. Kenapa? Nggak dibutuhkan lagi. Kira-kira begitu. Itu kan sinisme-sinisme publik ya yang muncul di media sosial.
Baik, baik. Terakhir, ini M. Iryawan sudah dilantik hari ini.
Nah, apa yang kemudian bisa dilakukan?
Setidaknya dari M. Iryawannya sendiri ataupun juga dari pemerintah untuk menghadapi pilkada serentak sehingga tadi itu dugaan-dugaan bahwa pelantikan M. Iryawan ini ada udang di balik batu. Mungkin Bang Rey dulu. Ya.
Ya kalau udang dibalik batu ya ada lah, karena jelas sekali.
Untuk meminimalisir lah.
Ya maksud saya jelas sekali karena yang dilabrak itu kan Undang Undang Nomor 2 2012 ya. Jangan dibaca undang-undang soal undang-undang pilkada, ada undang-undang ASN, kira-kira gitu.
Undang-undang organik sendiri dari polisi kan, yang melarang polisi dalam pengertian belum pensiun ya untuk melakukan tugas-tugas lain di luar kepolisian.
Nah, itu sudah jelas itu pasal 3 tadi ya, seingat saya.
2002 tentang.
Undang-Undang 3 nomor 2012 Undang-Undang Kepolisian.
Nah, itu udah jelas itu gitu.
Nah, mungkin yang bisa dilakukan kalau secara politik kan DPR mau melakukan angket, ya silakan saja kan.
Hukum bisa dilanjutkan misalnya dengan menguji keputusan Menteri Dalam Negeri.
Nah, itu yang saya katakan.

Kalau ada pihak-pihak yang tidak setuju dengan langkah ini, ya karena sudah dilantik dan pilkada juga sudah semakin dekat.
Nah, mereka bisa menguji ini, ya, menguji ini di Mahkamah Agung misalnya.
Ini bukan pilkadanya karena kan pilkada penghitungan suara bisa masih 3 minggu.
4 minggu. Ini memicu nggak sih, memicu kemungkinan untuk orang melakukan uji?
Iya, kalau ada.
Makanya kita ya bukan kita anjurkan.
Tapi kalau ada pihak yang atau kelompok orang yang tidak sependapat dengan langkah presiden, dengan langkah Mendagri ini.
Dia bisa menguji karena ini negara hukum ya.
Dia bisa menguji apakah memang ini sejalan dengan semangat hukum, dengan semangat undang-undang.
Apakah undang-undang ASN, kepolisian, dan lain sebagainya.
Nah, tapi memang itu butuh waktu yang lama juga menurut saya.
Jadi jangan, karena gini, ini sudah ada kegaduhan baru.
Kalau kemudian nanti direspon, kemudian.
Berkembang itu akan menimbulkan kegaduhan baru lagi.
Nah, kemudian di DPR kalau ada hak angket juga dalam tanda kutip ada kegaduhan lagi.
Nah, karena itu memang saya pikir ya siapa yang menimbulkan kegaduhan?
Kan itu pertanyaannya.
Ya, akhirnya pemerintah sendiri yang kemudian membuat kegaduhan dan itu direspon.
Ya akhirnya orang menjadi gaduh.
Oke, baiklah, kita tunggu tentunya ya dari Presiden.
Bagaimana kemudian nanti presiden merespon apa yang terjadi saat ini?
Yang Sumatera Utara itu tidak dilakukan.
Oke, kita tunggu.
Semoga kemudian apa yang dikhawatirkan Sumatera Utara mungkin tidak perlu dilakukan.
Sehingga tidak akan menambah polemik.
Mudah-mudahan Presiden Jokowi berani melakukan itu.
Baiklah, kita tunggu sama-sama.
Bang Nasir dan juga Bang Rey, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut, tetap bersama kami.